Jadi bukan hanya dasar Nasdem partai pengusung pemerintah kemudian memikirkan.
Hanya kepentingan-kepentingan koalisi yang ada dalam pemerintahan. Ah, salah itu.
Itu bukan tingkat cara berpikirnya Nasdem, saudaraku semuanya.
Berpikir pendek-pendek. Orang Medan bilang berpikir cetek-cetek.
Kita mau agar komitmen.
Kebangsaan yang kita miliki, harapan yang diamanatkan, dititahkan oleh proklamator bangsa.
Bung Karno dan Bung Hatta secara konsisten dijalankan oleh partai ini, saudara-saudaraku semuanya.
Surya Paloh menyampaikan narasi perlawanan dalam pembukaan Kongres Partai Nasdem kemarin sempat.
Menyebut partai yang sinis hingga lip service, juga menyindir partai yang curiga dengan gerakan.
Rangkul teman ala Nasdem. Teriakan oposisi menggema beberapa kali. Apakah Nasdem telah mencapai titik
Didih. Benarkah koalisi mencapai titik kritis? Kita bahas malam ini.

dan mbak irma terima kasih salam malam sudah hadir malam hari ini
Ada Bang Ray Rangkuti, Direktur Eksekutif Lingkar Madani Indonesia.
Bung Reza, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir malam hari ini.
Saya penasaran sebenarnya, Mbak Irma.
Kemarin itu bagaimana sih sebenarnya suasana di dalam arena kongres itu?
Ya, suasana kita aman, damai, tentram.
Nggak ada masalah kalau dari.
Tapi kalau misalnya dilihat dari pidatonya itu kan kayak fight back gitu, banyak yang.
Banyak yang mengatakan begitu nih.
Banyak yang mengatakan gimana, Put?
Fight back. Jadi dari pidatonya ini seperti pidato perlawanan menjawab yang kemarin-kemarin.
Menjawab katakanlah tuduhan-tuduhan dari teman-teman yang lain gitu.
Jadi kan begini, sebenarnya kan Pak Jokowi dan Pak Surya Paloh itu seperti abang dan adik ya.
Komunikasi intensif beliau berdua itu bagus sekali.
Maka kemudian saya melihatnya begini.
Pak Jokowi ini jengah dengan tuduhan-tuduhan yang di.
Yang disampaikan kepada beliau soal Nasdem.
Wah, Nasdem manuver A, manuver B, manuver C seperti itu.
Padahal sebenarnya yang dilakukan oleh Pak Surya Paloh itu dalam rangka menjaga pemerintah loh.
Nasdem tidak boleh hanya menjaga kesulitan di koalisi.
Tapi juga Nasdem harus juga menjaga teman teman yang menjadi check and balance.
Untuk bisa bersama-sama dengan pemerintah membangun Indonesia ke depan.
Dalam kerjasama dan kerja bersama sama gitu loh.
Apakah melihat masih ada gesekan?
Melihat masih ada potensi serangan terhadap pemerintah yang cukup tebal dari oposisi sampai sekarang.
Saya kira itu ada.
Tapi lebih kepada sikap sikap kebangsaan.
Maka di setiap pertemuan Nasdem dengan partai oposisi.
Ya, walaupun tidak ada diksi oposisi katanya.
Tapi seperti dengan Gerindra maupun dengan PKS.
Selalu ada satu kesepakatan yang selalu di.
Dijadikan kesepakatan oleh Partai Nasdem adalah nilai-nilai kebangsaan.
Seperti dengan Gerindra, Nasdem bersepakat untuk menjaga keindonesiaan.
Begitu juga dengan PKS.
Nasdem menyampaikan satu kesepakatan bahwa sebagai partai nasionalis, Nasdem menjaga nilai-nilai agama.
Tapi Nasdem juga minta kepada partai agama untuk juga menjaga nilai-nilai kebangsaan.
Nah, itu aja sebenarnya.
apa yang harus dicoba
Apa yang harus di framing sebagai ini mau bentuk poros nih.
Apa yang harus dicurigai seperti itu?
Kenapa kemudian ada yang seolah olah marah marah gitu ya?
Seolah-olah Nasdem melakukan manuver-manuver.
Sebenarnya bukan itu.
Itu silaturahim kebangsaan.
Tapi hanya benar benar.
Kalau dalam politik itu kan Mbak Irma kan sekali lagi itu cair sekali ya.
Kemarin sudah sukses mengantarkan Pak Jokowi.
Terpilih menjadi kedua kalinya.
Bukan tidak mungkin.
Sekarang partai politik sudah eyeing, sudah melihat untuk 2024.
Karena kalau misalnya dibilang masih jauh sebenarnya enggak juga.
dua ribu dua puluh pun juga sudah mulai pilkada
Dan kalau bisa memenangkan beberapa daerah itu udah modal politik besar.
Itu diperhitungkan kan?
Itu tentu diperhitungkan.
Tidak ada partai politik yang tidak memperhitungkan bagaimana strategi masa depan.
Jangka pendek, jangka menengah, jangka panjang.
Tentu kita sudah lakukan.
Tapi terus terang saja yang namanya politik ini kan dinamis.
Setiap bulan, setiap tahun kan berubah, Bang, berubah.
Tentu keputusan keputusan partai itu akan mengikuti semua perubahan perubahan itu.
Namanya yang dikedepankan kan oleh partai politik adalah kepentingan.
Jadi kita mengikuti itu.
Jadi nggak bisa juga hari ini kita mengatakan bahwa kita dukung si A.
Bisa saja kemudian setahun kemudian beda lagi situasinya.
Tentu kita nggak mungkin dukung si A.
Nah, maka kemudian yang dilakukan Partai Nasdem adalah melihat.
Melihat kader-kader yang kira-kira.
Nanti bisa diperjuangkan ke depan.
Karena Pak Jokowi tentu kan sudah selesai di 2024.
Nah, komitmen Nasdem hanya kepada Pak Jokowi loh.
Dukungan Nasdem ke Jokowi sampai 2024 itu jelas.
Jokowi semestinya tidak perlu mempertanyakan itu lagi ya.
Tidak perlu khawatir soal itu ya?
Saya yakin Pak Jokowi nggak bakal khawatir.
Karena udah ada jaminan soal itu.
Bung Rey, kalau misalnya Anda melihat kemarin dari pidatonya Surya Paloh.
Kita lihat sebenarnya ada beberapa kutipan sih.
Ada kutipan lagi nih yang akan saya tampilkan sekarang ya.
Kita tampilkan dulu ya.
Nasdem ingin mempertegas sikap politiknya.
Misi perjuangan partai ini adalah bagaimana?
Agar seluruh potensi kemampuan yang dimiliki.
Oleh anak negeri ini.
Tanpa melihat latar belakang perbedaan suku dan agama.
Tapi dia adalah saudara kita, sebangsa dan setanah air.
Maka untuk itulah komunikasi politik yang dijalankan oleh Nasdem.
Adalah komunikasi politik yang begitu cair.
tidak ada sekat haus
Tidak ada sekat.
membuat penyelatih lampu seletih

Baik terhadap partai pengusung pemerintah.
Yang ada dalam pemerintahan maupun yang di luar pemerintahan.
baik terhadap partai pengusung pemerintah

keputusan yang kering
Jauh lebih keras daripada saat pernyataan-pernyataan.
Pernyataan Pak Surya Paloh pada saat
Head to head pilpres.
Saya kira nggak perlu lagi menutup nutupinya bahwa isi dari pidato Pak Surya Paloh ini banyak diarahkan ke PDI Perjuangan.
Mobil khusus ke Ibu Mega gitu.
Saya kira nggak perlu kita tutup tutupi.
Ini semua kan bagian dari reaksi beliau terhadap berbagai isu yang dikembangkan pasca beliau.
Bahkan sebelum kan ada pertemuan Gondang Dia, ada pertemuan Teku Umar.
Sejak saat itu sebetulnya, sehingga suatu waktu juga kita pernah melihat bahkan salaman pun tidak terjadi di antara mereka dan seterusnya.
Jadi menutup nutupi ini akan membuat kita gagal untuk menganalisa apa yang akan terjadi di antara kedua pihak gitu.
Yang saya sebut ini sebetulnya ya kompetisi antara para senior gitu.
Di antara semua ketua umum partai politik ini kan kedua tokoh ini relatif menjadi yang lebih senior dibandingkan yang lain ini.
Usianya sama, terjun ke dunia politiknya juga hampir sama, kan kira.
Lama di dunia politiknya juga sama, dengan posisi juga yang bersama.
Satu ketua umum juga satu ketua umum, kira kira gitu ya.
Jadi ini permainan dua senior yang melibatkan ya tentu saja apa namanya emosi ya kan para pemain lainnya di luar mereka gitu.
Nah, cuman kalau kita lihat tipologi.
Lain di luar mereka ini salah satunya Pak Jokowi misalnya.
Ada Pak Jokowi, ada nanti variabel ini akan kita lihat.
Misalnya ini yang menjadi tetap jadi pertanyaan saya.
Apakah semua tindak tanduk dari Pak Surya Paloh ini bagian dari komunikasi dengan Pak Jokowi atau tidak gitu.
Nanti mungkin penjelasan penjelasannya akan kita lihat beberapa bulan ke depan, kira kira gitu ya.
Tapi di luar itu, kalau kita lihat dua tipologi dari dua senior ini.
Satu Ibu Mega, satunya adalah Pak Surya Paloh, kira kira gitu.
Satunya yang orang yang mendekati politik dengan rasa, dalam hal ini Ibu Mega.
Tapi satunya orang yang mendekati politik jauh lebih rasional dalam hal ini adalah Pak Surya Paloh gitu.
Oleh karena itu, kelihatannya ada satunya maju melangkah ke depan.
Jadi targetnya dengan yang sekarang, tapi sebetulnya tujuannya untuk 2020 dan 2004 gitu.
Sementara kita lihat karena pola pendekatan politiknya Ibu Mega lebih pada rasa, lebih bersifat defensif gitu.
Nahan aja, nahan, nahan.
apa yang dilakukan oleh ibu surya paloh
mungkin dikembangkan dengan istri
Mungkin dikembangkan dengan isu yang lain.
Dikerjakan oleh Surya Paloh, dikembangkan dengan isu yang lain.
Tapi ibunya sendiri relatif bersifat defensif ya dibandingkan dengan Pak Surya Paloh gitu.
Kenapa saya katakan ini tidak lepas dari 2020 2024 gitu?
Karena seperti tadi Ibu Irma tadi mengatakan bahwa semua partai memang harus memikirkan ini gitu ya.
Oleh karena itu misalnya.
Pasar terbuka kan?
Misalnya, kenapa memilih Anies sebagai figur yang ditonjolkan di dalam munas yang hari ini terjadi gitu.
Bagian dari strategi yang saya sebutkan tadi adalah face to face berhadapan dengan Mega gitu loh kira kira ya.
Face to face berhadapan dengan PD Perjuangan.
Karena bacaan Pak Surya yang saya sebutkan tadi mungkin didukung oleh data yang macam kajian dan seterusnya.
Yang boleh jadi mendekati politik lebih rasional.
Beliau sudah baca ini.
Tren politiknya akan berbalik dari wajah Pak Jokowi ke wajah antitesa Pak Jokowi.
Kira kira gitu loh pak.
Jadi kalau Pak Jokowi.
Jokowi selama ini misalnya dikenal sebagai orang yang sederhana, anti korupsi, kira-kira begitu ya, macam-macam.
Agak gagal ditampilkan oleh Pak Jokowi performanya dalam 2-3 bulan terakhir ini gitu ya.
Misalnya karena merestui revisi undang undang KPK, bla bla dan seterusnya itu gitu ya.
Termasuk kenaikan BPJS, nanti mungkin GBHN juga mungkin akan selesai juga.
Amandemen, saudara. Amandemen akan selesai juga.
Pilkada akan dihapuskan gitu.
Orang nyari lagi figur baru.
Figur yang tidak lagi terpesona oleh gaya sementara Pak Jokowi.
Yang ternyata kemudian agak kabur dalam 2-3 bulan terakhir ini dengan antitesanya.
Dan itu yang paling mungkin muncul adalah Anies Baswedan.
Oleh karena itulah kemudian sejak dari sekarang dengan perhitungan yang matang itu.
Bahwa Anies ini akan menjadi figur yang peace to peace dengan Pak Jokowi.
Plus dengan PDI Perjuangan, Nasdem telah tanda kutip ya.
Mulai mengembangkan potensi dirinya.
untuk menjadi sesuatu di dua ribu dua puluh empat
Mengingat ada gejala baru dalam dunia politik kita.
Siapa tokoh pilpres yang dicalonkan.
Punya potensi efeknya terhadap partai politik.
Menjadi mendapatkan suara yang terbanyak gitu.
Nah, kalau ini jalan terus menerus skenario ini.
Di satu segi ada apa namanya Pak Surya Paloh terus menerus.
Membuat semacam skema berbeda dengan PDI Perjuangan.
Saat yang sama PDI Perjuangan kelihatan mendapat.
Khususnya dari kalangan akademisi terpelajar ya.
Karena pola pola pikirnya yang relatif.
Seperti mengembalikan kita kembali ke zaman Orde Baru.
Nah, ini momentum bagi Pak Surya Paloh.
Untuk terus menerus menaikkan elektabilitasnya gitu.
Itu yang saya sebutkan tadi.
Satu senior politisi yang melihat masa depan dengan kerangka yang lebih rasional.
Satu politisi melihat masa depan dengan kerangka lebih perasa gitu.
Nah, itu yang saya sebutkan tadi.
Semua langkah Pak Surya Paloh ini bukanlah dalam konteks yang semata-mata.
Karena sahabat, karena itu tidak.
karena itu perhitungan dua ribu dua puluh dua ribu dua puluh empat
Perhitungan dan seterusnya seterusnya itu.
Dalam lingkup ini yang jadi pertanyaan tentu saja adalah.
Di mana Pak Jokowi gitu.
Benarkah itu, Mbak Irma nanti ya?
Kita sekarang jeda dulu.
Apalagi kemudian beberapa kali kalau teman koalisi yaitu PD Perjuangan.
Kemarin juga hadir di meja ini mengatakan beberapa kali.
Mengingatkan soal konsistensi.
mengingatkan soal konsisten
Mereka yang berada di dalam lingkaran pemerintah.
Tetap di CNN Indonesia Prime News.
Diperlukan komitmen kesetiaan yang mengikat.
bukan hanya janji sembarang janji
Bukan hanya janji sembarang janji.
Bukan hanya ucapan lip service menyatakan akulah yang paling setia mendampingin Bapak Presiden.
Karena ketika nanti ada ujian berat dihadapi oleh sang presiden.
Jangan-jangan hanya tinggal Nasdem yang bersama Presiden.
Oke, di sini bilang tentang komitmen.
Kemarin PDI Perjuangan juga mengingatkan tentang komitmen Partai Nasdem.
Perlu dipahami, Putri.
Hanya satu partai yang menyatakan.
Secara lugas dan tegas.
Terkait kesetiaannya kepada Jokowi.
Pada Pak Presiden.
Nasdem partaiku, Jokowi presidenku.
Apalagi yang mau diperdebatkan dari statement.
Slogan ya, slogan dari awal.
Itu resikonya besar loh.
Kalau saja kemudian misalnya kemarin Pak Jokowi kalah.
Tapi itu diambil oleh Nasdem.
Yang mau ngambil resiko sebesar itu.
Karena tidak ada yang berani pasang badan sejak awal gitu kira-kira.
Jadi nggak perlu lagi.
Nggak perlu lagi ada yang mencurigai.
Ataupun kemudian marah-marah dengan pertemuan Nasdem dengan PKS.
Karena memang bagi Nasdem.
Menjaga Jokowi itu tidak hanya di dalam koalisi.
Tapi di luar koalisi juga kami harus jaga.
Kan itu yang tidak dilakukan yang lain.
Kalau nggak mau lakukan itu.
Ya jangan pula marah ketika kita melakukan itu.
Apa jadinya Nasdem sekarang berupaya menjadi jembatan kah?
Sudah kita sampaikan berulang ulang bahwa Nasdem itu menjaga presiden.
Menjaga kinerja dan kesuksesan presiden sampai 2024 itu tanpa syarat dan mahar.
Itu sudah secara tegas loh disampaikan oleh Nasdem.
Nah, menjaga presiden ini kan nggak cuma dari dalam, Put.
Harus dari luar juga.
Makanya kita selalu konsisten mengatakan harus ada check and balance.

Harus ada check and balance di luar.
Ini kan sekarang mentang-mentang sudah pada mau kebelet masuk ke apa namanya ke koalisi.
Semuanya menafikan diksi yang namanya oposisi.
Wah, sekarang pada nggak ada itu oposisi itu di presidensial.
Semua menafikan itu.
Padahal yang dimaksud dengan oposisi dalam sistem presidensial itu adalah.
Bukan sekedar diksinya, tapi fungsinya sebagai check and balance.
Kan harusnya begitu.
Tapi kan ini nggak ada yang mau menjadi oposisi.
Hanya PKS yang secara tegas mengatakan bahwa kami di luar.
Itulah yang diapresiasi oleh Nasdem.
Bagaimana dengan anggapan Nasdem seperti duri dalam daging?
Jadi berada di dalam pemerintahan tapi mengeritik.
Bahkan kemarin juga ada.
Tapi kemarin juga ada yang mengatakan akan dilihat derajat kritikan Nasdem nanti.
Ketika pemerintahan ini berjalan.
Saya ingin mengingatkan jejak digital ya.
Ketika 2014 2019 itu yang namanya kader PDIP Pak Effendi Simbolon itu mengkritik Jokowi luar biasa loh.
Nasdem nggak pernah mengkritik Pak Jokowi seperti itu.
Kami melakukan kritisi secara konstruktif di dalam.
Contoh saya, Irma Suryani Chaniago di Komisi 9.
Ketika misalnya ada program pemerintah, Bang, yang tidak sesuai menurut kami.
Kita minta ini tolong dihapus.
Kemudian realokasikan untuk yang ini.
Karena ini lebih baik daripada yang ini.
Kalau itu tidak dilakukan, kami nggak mau tanda tangan.
Jadi betul-betul kami menjaga pemerintah bukan hanya dengan support, tapi juga dengan kritisi.
Nah, itu yang dimaksud dengan Nasdem sebagai mitra konstruktif bagi pemerintah.
Karena memang pada dasarnya partai politik harus seperti itu.
Jangan mentang-mentang kita di partai koalisi pemerintah terus kita membebek.
Pemerintah mau masuk jurang, kita biarin aja pemerintah masuk jurang.
Karena bagaimanapun sekarang agak unik ya sekarang memang.
Terkesan kalau misalnya memang ada kritik, harus ada posisi yang diambil, harus berada di luar pemerintah jika ingin benar-benar menjadi oposisi.
Tapi kita melihat perkembangannya itu kan cair ya.
Kemarin ini juga yang juga menyebabkan Nasdem radang sebenarnya.
Ketika ada partai di luar pemerintah.
Di luar koalisi selama ini diundang karpet merah masuk bergabung ke dalam koalisi.
Padahal selama ini juga mengeritik.
Jadi apa yang terjadi sekarang sebenarnya, Bung Rey?
Seperti yang saya sebutkan tadi itu kan semua bacaan tentang 2020 2024 ya.
Bagaimanapun Nasdem ingin juga elektabilitasnya naik, ya perolehan kursinya naik.
Kalau sekarang dapat nomor 4, mungkin nomor 3, nomor 2 yang sekarang diincar kan untuk 2024 yang akan datang.
Dan salah satu faktor yang memungkinkan itu adalah ya.
Apa namanya, Anda menciptakan sesuatu yang dianggap oleh publik sesuatu yang tepat kan, kira kira gitu.
Dan momennya Nasdem ini dapat banget.
Dapat banget karena ia langsung menghadap hadapkan dirinya dengan PDI Perjuangan.
Di mana respon orang mungkin terhadap PDI.
Saya nggak tahu, mungkin akan ada survei yang akan melihat sejauh apa tren kesukaan publik terhadap PDI Perjuangan.
Pasca berbagai aturan yang sekarang berjalan ini gitu loh Pak.
Karena bagaimanapun Pak Jokowi dengan PDI itu kan nggak bisa dipisahkan.
Nah, oleh karena itu kalau trennya negatif terhadap PDI Perjuangan, sangat pas nih Nasdem mau mencoba menghadap-hadapkan dirinya dengan PDI Perjuangan.
Dengan asumsi nanti kelompok-kelompok yang kecewa terhadap proses perkembangan demokratisasi reformasi di Indonesia akan masuk ke Nasdem.
Nggak ada yang lain.
Tentu saja bacaannya apa gitu.
Tentu saja ada syaratnya di Nasdem ini.
Syaratnya Nasdem mengembangkan isu juga yang sesuai dengan tuntutan publik itu.
Kalau isunya tetap sama dengan isu isu yang secara umum juga berlaku di koalisi, ya ini hanya panas panas antar personal.
Jadi bukan antar program gitu loh, Pak. Bukan antar visi macam-macam dan seterusnya.
Nah, menariknya itu direspon PDI Perjuangan juga dengan keras gitu loh, Pak.
Ketika itu direspon pdi Perjuangan dengan keras, ya ini tambah sur gitu loh kira kira itu.
Karena memang respon itu yang dibutuhkan.
Kalau semakin tegas.
Kalau tegas identitas yang berbeda ini, yang diuntungkan tuh pada tingkat tertentu secara politik adalah.
tertentu secara politik adalah nasdem gitu
Karena citra mereka yang seperti ingin ya menekan agar tidak terjadi dominasi yang terlalu kuat.
Dari PDI Perjuangan dengan agenda agenda yang seolah akan kembali ke Orde Baru itu.
Akan dapat tempat nih.
Itu yang saya sebutkan tadi.
Di Nasdem ini nanti akan berkumpul.
Katakanlah begitu ya.
Kalau Nasdem terus menerus mampu yang membaca ritme politik ini.
Pertama adalah kelompok yang kecewa terhadap pemerintahan Jokowi 2-3 tahun ke depan.
Karena apa yang dianggap.
Memperkuat demokrasi nggak terjadi.
Pindah ke Nasdem, kira kira gitu ya.
Di satu segi mereka yang kecewa terhadap Pak Prabowo.
Karena gabung dengan koalisinya Pak Jokowi.
Juga akan ke Nasdem.
Ini yang sedang ditampung.
Yang sedang akan ditampung kira kira oleh Nasdem itu.
Dan jumlahnya nggak kecil.
Karena orang apalagi kemudian ditambah figurnya.
Yang saya sebutkan tadi seperti antitesa terhadap Pak Jokowi gitu.
Nah, ini ketemu nih.
Misalnya Anies Baswedan.
Kan kira kira gitu.
Itulah menurut saya yang dipikirkan, dibaca.
Lagi lagi secara rasional oleh.
Oleh Pak Surya Paloh gitu.
Itu satu segi.
Tapi Bang Rey.
Memunculkan Anies kemarin sekarang.
Apakah itu terlalu dini?
Itulah seni politiknya.
Itulah politik itu ya.
Anda bisa keluarkannya sekarang.
Atau keluarkan ada setahun yang lalu.
Di situlah politiknya.
Di situlah kadang-kadang gamblingnya gitu lah ya.
Anda keluarkan ya sekarang.
Atau setahun yang lalu.
Kalau mungkin setahun sebelum pemilu.
Jangan jangan sudah ada figur lain yang muncul.
Jadi itulah yang sekarang yang.
Yang itu saya nggak tahu.
Itu dapur dibaca di dapur dia.
Saya nggak tahu gitu. Oke, kita naik, kita naik.
Kita nanya sekarang.
Mengeluarkan figur Anies Baswedan.
Dan katakanlah misalnya betul mencari antitesa.
Terlalu terlalu dini, Mbak Irma?
Jadi main dan menang.
Jadi segala sesuatunya memang sudah dipikirkan Nasdem.
Di mapping Nasdem dari awal.
Seperti contohnya kita selalu duluan mendukung sesuatu.
Walaupun itu ada resiko menang atau kalah.
Bagi Nasdem itu bukan satu persoalan.
Tapi ketika kita melihat bahwa elektabilitasnya bagus.
Kemudian kita bisa seperti yang Bang Rey sampaikan tadi.
Bahwa ada figur figur yang memang sedang digodok.
Itu memang betul.
Nggak ada partai politik yang nggak melakukan itu.
Bullshit kalau bilang partai ini baru awal pemerintahan.
dan kita gak boleh memikirkan dua ribu dua puluh empat
Boleh kita pikirkan 2024.
Sepanjang kewajiban kita terhadap pemerintah sebagai bagian dari koalisi itu ditunaikan dengan baik.
Gak ada masalah toh.
Mungkin bacaannya begini.
Kalau sekarang misalnya.
Saya masih penasaran sebenarnya sama Mbak Irma.
Tapi begini deh.
Saya ingin memastikan lagi sebenarnya.
Jadi betul-betul masalah berada di dalam pemerintahan ini kaitnya tuh benar-benar cuma Pak Jokowi.
Gak ada urusannya dengan partai-partai lain yang terserah.
Kami hanya mendukung Pak Jokowi tanpa syarat dan mahar.
Mendukung presiden tanpa syarat dan mahar.
Tidak ada kaitan dengan partai politik mana pun.
Jadi kalau Pak Jokowi 2024 selesai ya kita boleh dong dukung yang lain.
Itu fakta yang harus kita, yang harus memang itu bagian dari.
Apakah tindak tanduk Pak SP ini semua atas dasar pengetahuan Pak Jokowi?
Bahkan mungkin atas dasar sepersetujuan.
Bukan hanya sebagai Tuhan.
Sepersetujuan Pak Jokowi.
Atau ini lepas gitu.
Asumsi saya yang pertama adalah ini atas dasar sepersetujuan Pak Jokowi.
Sudah diketahui ya.
Bukan hanya diketahui.
Karena bagaimanapun Pak Jokowi tetap butuh penyeimbang di dalam koalisi.
PDI terlalu kuat.
Apalagi masuk Gerindra.
Itu udah setengah dari DPR itu udah dikuasai oleh PDI dengan Gerindra.
Jadi kalau ada apa-apa.
Kalau PDI dengan Gerindra saja bersatu.
Kira kira gitu loh Pak.
Oleh karena itu dimunculkan penyeimbangnya.
Oleh penyeimbangnya dalam ini.
Ya, sekalipun memang porosnya hanya mungkin dalam pengambilan keputusan di DPR misalnya.
Iya, tentu saja dalam konteks itu.
Nah, dalam hal ini diserahkan kepada Pak SP karena dua pertimbangan.
beliau yang paling berharga
beliau yang paling senior
Para ketua-ketua umum yang lain.
Dan dengan sendirinya tentu saja pengalaman politiknya jauh lebih kuat gitu.
Dan beliau juga lebih mampu berbicara kepada publik.
Dua inilah menurut saya.
Pertimbangan ini yang boleh jadi.
Kalau skenario yang saya sebutkan ini.
Diinginkan oleh Pak Jokowi kenapa milih Pak SB sebagai figurnya gitu.
Oleh karena itu ketika terjadi pertemuan.
Pertemuan Teku Umar.
Terjadi juga pertemuan gondang dia gitu loh kira kira.
Bahkan jauh sebelum itu.
Ketika Gerindra dengan PDI Perjuangan calling callingan untuk masuk kabinet.
Ini sudah buat pertemuan gondang dia sebelumnya.
Dengan empat partai yang lain.
Yang mengatakan nggak keberatan dengan kehadiran Gerindra dan seterusnya.
Nah, keberatan itu atas dasar apa?
Apakah murni itu atas dasar pertimbangan Pak sp?
Atau itu tadi atas dasar persetujuan Pak Jokowi.
Asumsi saya pertama mengatakan itu persetujuan asumsi.
Oke, sudah diketahui. Oke.
Asumsi yang kedua. Setelah kedua.
Bukan. Tunggu dulu.
Setelah jeda dulu.
oke setelah jeda dulu
Setelah jeda dulu.
Nafas dulu, tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Hingga kita berkunjung pun ke kawan.
Ini bangsa model apa seperti ini?
Tingkat diskursus politik yang paling picisan di negeri ini.
Silaturahmi pun dimaknai dengan berbagai macam.
Demokrasi yang begitu liberal, tapi dalam prakteknya kita begitu ortodok.
Konservatif. Ada paradoksal di sini. Kita bilang kita mau maju, tapi kita melangkah ke
Ke belakang. Iya, sangat teatrikal ya, sangat teatrikal. Oke. Bung Rey, ada yang belum selesai. Tadi ada asumsi. Ini kan ya. Asumsi pertama, semua gerakan ini, semua zigzag yang dilakukan Nasdem disetujui, diketahui dan disetujui oleh Pak Jokowi. Disetujui. Tapi saya kasih variabel Jadi Pak Jokowi juga merasa aman. keduanya, beberapa isu kemudian seperti mengkonfirmasi bahwa ini atas dasar persetujuan Pak Jokowi, kira-kira gitu.
Ya, misalnya soal amandemen Undang-Undang Dasar 45 AGBN. Tiba-tiba GBHN sebetulnya amandemen terbatas kata PDI Perjuangan, tapi kemudian.
Oleh Nasdem yang mengatakan jangankan gbhn.
kita bilang kita mau maju tapi kita melangkah ke belakang
Nah, pertanyaannya, apa mungkin Nasdem akan mengimpit presiden?
Kalau misalnya.
Perpu akan dikeluarkan gitu.
Itu artinya kan Pak Surya Paloh berbicara kepada publik.
Hati-hati kalau presiden Anda ini sedang dan akan di impeach gitu loh kira-kira.
Kalau sekiranya presiden akan mengeluarkan perpu kan kira kira.
Pembocoran itu tanda kutip setidaknya mungkin membuat yang lain jadi terengah engah.
Dan pada saat yang bersamaan presiden makin mengetahui.
Sebetulnya sesetia apa kalau kita kembali ke konteks partai partai koalisi ini.
Masa di dalam partai ada terma impeachment?
Sorry, di dalam koalisi ada rencana melakukan impeach terhadap presiden.
Itu kan tidak bisa, tidak masuk akal kita.
Presidennya belum 2 bulan 3 bulan dilantik.
Tiba tiba sudah ada pernyataan akan diimpeach.
Dan itu diungkapkan oleh Pak Surya Paloh ke publik.
Yang dengan begitu publik juga mengetahuinya.
Dan dengan sendirinya mungkin Pak Jokowi mengetahuinya gitu loh pak.
Dan dengan sendirinya Pak Jokowi mengerti.
Siapa sebetulnya yang betul betul setia?
Siapa yang sebetulnya setia.
Karena kepentingan saja.
Kira-kira gitu ya. Nah, ini yang mengakibatkan saya mengatakan.
Katakan asumsi saya yang pertama adalah.
Pak Jokowi bukan hanya mengetahui.
Menariknya, seperti biasa dalam politik.
Pak Jokowi mungkin hanya memberikannya tiga.
Tapi Nasdem mengambilnya sampai.

Gitu ya. Kenapa itu bisa
Sampai 5 munculnya figur.
Anies, kira-kira gitu ya. Itu bagian.
Dari lima itu. Itu di luar mungkin skenario nya Pak Jokowi.
apalagi kemudian pak jokowi yang di luar perhitungan
Aniesnya diperhadap hadapkan langsung dengan Pak Jokowi.

Jadi memang inilah politik.
Tiga dikasih, diambil lima oleh kawan.
Apakah yang dua yang terambil itu?

Akan dinegosiasikan kembali oleh Pak Jokowi atau tidak.
Nah, itu akan kita lihat nanti di soal.

Katanya begitu ya.
Kita akan lihat responnya berikutnya.
Tapi bukan hanya itu, tapi pada langkah langkah berikutnya.
Apakah misalnya Pak Jokowi.
Sedang, tengah, dan.
Betul-betul memberi jalan.
Juga bagi Anies untuk diorbitkan.
Oleh nasdem atau tidak.
Nah, itulah permainan politik berikutnya.
Karena tentu ada perhitungan lain.
karena tentu ada perhitungan lain
Kalau misalnya sekarang melihat perkembangannya.
Yang sekarang ini.
Kemudian katakanlah banyak yang.
Pastilah, Mbak Irma juga pasti sudah tahu.
Banyak yang meragukan.
Mungkin juga mungkin kader Nasdem sendiri juga booming.
Ini apa yang sebenarnya terjadi?
Begini deh, sekarang.
Apa ya? Saya ingin tahu sebenarnya.
Loyalitas itu, Mbak Irma, saya ingin mengonfirmasi.
Lagi bahwa memang.
Jokowi. Jadi tidak ada urusannya.
Dengan partai partai lain terserah.
Yang lain mau bagaimana, pokoknya kaitannya.
Dengan hanya Jokowi saja?
Tentu kami menjaga koalisi.
Pemerintah itu sesolid.
Mungkin itu pasti. Sehingga tidak akan.
Mungkin keluar pemerintahan ya?
Bukan itu. Kami menjaga.
Tapi yang pasti.
Sampai hari ini.
sampai bahkan dua ribu dua puluh empat
Yang kami declare ke publik.
Dan Nasdem itu bukan.
Partai yang ngomong tapi tidak bertanggung jawab.
Atau bukan yang.
Antara omongan dan perilaku itu tidak.
Sama, bukan seperti itu. Nasdem selalu.
Bicara dan perilaku itu sama.
Sehingga Nasdem mengatakan kepada publik.
Partai itu udah clear. Berkali-kali.
Saya bilang itu sudah clear dan itu untuk presiden.
Only untuk presiden.
Untuk Jokowi. Loyalitasnya ke sana. Ya.
Mendukung Pak Jokowi.
Tanpa syarat dan mahar. Jelas itu.
Tegas. Oke. Bukan dengan
Partai politik ya. Tidak ada kaitannya.
Dengan partai politik. Desakan-desakan.
Kemudian muncul sekarang? Betul.
Bukan, bukan, pokoknya.
Yang kami tegaskan sekali lagi.
Dukungan kami hanya kepada presiden.
Bukan kepada partai politik.
Karena partai politik kan punya agenda.
Istilahnya mendukung salah satu partai.
Politik, enggak dong. Kami juga pengen menang.
Kok, bukan cuma partai A yang pengen menang.
Bukan cuma partai B yang pengen menang.
Nasdem juga pengen menjadi pemenang.
Jadi kami nggak perlu memberikan.
Dukungan kepada partai partai politik.
Yang lain kan begitu karena kita bertarung.
Justru yang dicari pembeda.
Iya, antitesa dari partai-partai lain.
Maka kemudian kami selalu mengatakan.
Kami ingin menjadi role model.
Bagi partai-partai lain.
Dan kami ingin menang.
Melihat celah atau sedang.
Mempertimbangkan adanya poros-poros.
Baru itu juga dipikirkan tidak sih?
Nah, ini dia.
Saya tadi sudah di depan sudah.
Politik itu bergulir.
Dia melihat kepentingan, dia melihat.
Perubahan-perubahan untuk bisa.
Mengambil satu strategi.
Seperti yang Bang Rey tadi sampaikan.
Jadi ya kita nggak bisa bilang.
Bahwa hari ini kita dukung A, kemudian.
Besok nggak bisa dukung B, nggak bisa bilang begitu juga.
Karena kalau misalnya kita hari ini dukung A,
Berselingkuh, masa kita terus mendukung di.
Ya nggak mungkin kan? Tentu kita akan mengambil.
Jalan lain yang tidak ada.
Selingkuh-selingkuhannya kan seperti itu.
Ya kan? Tidak ada marah-marahnya.
Misalnya gitu, tidak ada.
Curiga-curiganya. Nah ya, jadi kita.
Secara dinamis saja bergulir.
Kita lihat karena yang lebih.
Dipentingkan oleh Nasdem seperti pidato.
Pak Surya Paloh semalam.
Bahwa kepentingan partai itu harus
Di bawah kepentingan.
Bangsa dan negara.
Oke, soal ini ada juga pernyataan Surya Paloh.
Yang lebih jelas kita lihat. Kalau partai yang masih mengundang dan terus.
Propaganda kosong, mengajak untuk berkelahian satu.
Pancasilais? Pertama, bersikaplah.
Menonjol sendiri, ada yang bawa teman.
Tanpa permisi kepada teman teman yang lain.
Yang mengakibatkan teman-teman.
Yang merasa ditinggalkan ya.
Bukan hanya ditinggalkan, tapi bahkan seperti dipinggirkan gitu.
Nah, itu yang mengakibatkan.
Reaksi Pak Surya Paloh ini muncul gitu.
Itu salah satu faktor tentu saja ya.
Sudah mencapai titik kritis belum sih?
Koalisi ini sebenarnya?
Kalau koalisi ini sebetulnya pada dasarnya.
Itu yang sejak dari saya kira di sini pun.
Berkali kali saya katakan.
Justru yang sulit bagi Pak Jokowi.
Itu adalah nanti mengatur ritme.
Koalisinya sendiri karena terlalu besar.
Dengan kepala yang juga tidak menyatu.
Kan kira-kira gitu ya, beda-beda nih.
Itulah yang sebetulnya terjadi dalam kerangka itu.
Itu juga yang membuat saya.
Tidak terlalu yakin Pak Presiden ini.
Akan di impeach dalam 5 tahun ke depan.
Oleh lawan politiknya.
Itu bisa justru terjadi di dalam.
Itu yang kita lihat sebulan.
2 bulan setelah beliau dilantik kan.
Yang kemudian Pak Surya Paloh mengingatkan.
Eh, presiden ada loh yang mau.
Kan kira-kira gitu loh kira-kira.
Kalau mengeluarkan perpu, misalnya kan begitu. Nah.
Oleh karena itulah.
Kemudian Pak Jokowi membutuhkan.
Kekuatan baru di dalam.
Internal koalisinya sendiri.
Kalau ada yang terlalu menonjol, terlalu kuat.
Dan membentuk kelompok sendiri.
Itu dengan sendiri akan berhadapan hadapan dengan presiden.
Mereka akan terus menerus menekan.
Presiden sedemikian rupa dan oleh karena itu.
Butuh tanda kutip ya.
Seteru lah gitu ya.
Dari mereka di mana.
Dalam hal ini kemudian.
Dipigurkan oleh Pak.
Pak Surya Paloh.
Yang saya analisa tadi bukan.
Atas dasar pengetahuan presiden.
Tapi bahkan boleh jadi itu.
Sepersetujuan presiden dalam kerangka.
Untuk menekan jangan sampai ada terlalu menonjol.
Di dalam tubuh internal koalisinya sendiri gitu.
Nah, cuma masalahnya adalah.
Seperti biasa di dunia politik.
Kalau Anda kasih tiga, mereka bisa.
Kerjakan sampai lima kan kira-kira gitu ya.
Muncullah figur Anies lah ya.
Dan itu tentu saja akan persoalan lagi.
Mbak Irma, pasti ini juga.
Kan dikatakan kemudian nggak cuma.
Dengan PKS sekalipun memang itu yang.
Posisinya selama ini jelas-jelas paling
Berhadapan-hadapan, tapi juga akan dengan PAN.
Dan juga Demokrat. Jadi.
Sudahkah ini menjadi titik
Puncak dari Nasdem atau.
Kita masih harus menunggu.
Saya kira kita masih menunggu yang lainnya.
Kita lihat situasi dan kondisi.
Oke, termasuk gini, Mbak Irma.
Bagaimana dengan misalnya.
Teman-teman yang sekarang mengingatkan.
Soal konsistensi, mengingatkan.
Mengkritik ya silakan.
Pilih di luar atau di dalam.
Bagaimana soal itu? Jadi begini.
Ini kan teman-teman.
Yang mengkritik seolah-olah ingin.
Mendepak Nasdem dari koalisi.
Ya kan, seolah-olah ingin mendepak karena.
Dianggap Nasdem ini sudah mulai membangkang.
Padahal sebenarnya begini.
Nasdem itu membela.
Jokowi, mendukung Jokowi itu bukan.
Hanya sebatas pada saat.
Pembagian kursi kabinet.
Sampai 2024 kita akan.
Kawal dan jaga. Menjaganya kan.
Bukan hanya dengan mensupport.
Tapi juga dengan check and balance.
Yang tidak dilakukan oleh
Teman-teman lain kami lakukan gitu ya.
Jadi seharusnya mereka.
Ambil dong peran. Ya kan, jangan kemudian.
Yang kemudian punya.
Motivasi untuk menjaga presiden.
Kan begitu. Kalau saya Menyindir yang lagi.
Bandel Kalau saya sebetulnya melihat itu dalam.
Dalam terma sebetulnya ingin.
Tanda kutip ya, terus menyudutkan.
Karena pada dasar kalau umumnya.
Perilaku politisi di Indonesia kita.
Boleh jadi sangat banyak berseberangan.
Dengan presiden. Kira kira gitu ya.
Kalau Anda menyebut bukan hanya kritik.
Berseberangan dengan presiden gitu.
Bisa juga Golkar begitu gitu. Oleh karena itu.
Kalau kita lihat di dalam spektrum.
Pengambilan keputusan di dalam rapat rapat.
Di DPR misalnya sering kali.
Justru yang berbeda itu adalah teman koalisi.
Presiden berbeda pikiran dengan presiden.
Sendiri gitu. Nah, kalau Anda maksudkan.
Itu adalah mengkritik.
Ya semuanya kena kan kira kira.
Tapi kalau Anda maksudkan itu dinamika.
Dalam konteks checks and balance itu.
Makanya sebetulnya kalau disebutkan tidak ada oposisi.
Yang murni di Indonesia.
Sebagaimana tidak ada oposisi yang murni di Indonesia.
Yang bicara adalah.
Kepentingan apa yang mereka ambil.
Dari sebuah peristiwa.
Kita masih menunggu lagi kira-kira.
Apa yang akan terjadi gerakannya?
Komitmennya cuma satu.
Nggak akan ada yang mau impeachment.
Sampai 5 tahun ke depan. Kira-kira gitu.
Kita lihat nanti perkembangannya.
Bagaimana Mbak Irma, terima kasih banyak.
Bang Rey, terima kasih banyak malam hari ini.
Kami kembali dengan informasi lain.
Tetap di CNN Indonesia Prime News.